Update terbaru mengenai peristiwa kebakaran di Jalan Tanjung Selatan.
Dari informasi pihak kepolisian, diduga ada seseorang yang terjebak di dalam rumah kosong yang terbakar itu.
Seorang wanita bernama Rosa Alvari.
Loh, Alfahri itu bukannya mamahnya Pak Aldebaran, Mas Angga?
Iya nih Tante Rosa.
Aduh. Tanya Al dulu. Kok bisa sih mereka kejebak di situ?
Andai kalian semua mau mengakui kehancuran apa yang sudah kalian berikan pada hidup saya.
Tapi sayang, kalian semua terlalu angkuh untuk mengakui kesalahan kalian.
Bahkan menghasut Jessica untuk mengkhianati saya.
Mbak harus menebus apa yang sudah Mbak lakukan pada keluarga saya.
salam kota sophia mbak
Keisha vaksin imunisasi. Habis itu Keisha photoshoot.
Habis itu apa lagi ya?
Keisha kan belum punya akte lahir.
Kok aku sampai lupa ya?
Bikin akte lahir itu perlu apa aja ya?
Bisa minta tolong sekretaris atau Catherine.
Surat pengajuan gugat cerai ini aku minta.
Karena aku mau menceraikan Elsa.
Kenapa aku jadi ragu melakukannya ya?
Tadi mama sama papa udah ke kantor polisi.
Tapi sampai sana nggak jadi jenguk Rosa.
Karena kata polisinya Rosa udah dibebasin sama Pak Irfan.
Alhamdulillah kalau begitu.
Kalau udah bebas kan berarti masalah udah selesai.
Masalahnya sekarang makin tambah rumit.
Jadi tadi mama sama papa dengar berita di radio.
Waktu di mobil.
Ternyata Pak Irfan culik Rosa.
Dan sekarang Irfan lagi dalam pencarian polisi.
Pak Irfan nyulik Bu Ros.
Pak Irfan mau ngapain?
Aduh, terus terangnya mama ngeri banget.
Masalah ini, Noh.
Takutnya Rosa diapa-apain sama Irfan, ya kan?
Ya Allah, mudah-mudahan sahabat aku gak apa-apa ya, Noh.
Tolong lindungi ya Allah.
Kita terus doakan buat Rosa.
Reporter Anda ke Jalan Tanjung Selatan nomor 18.
Ada seorang wanita bernama Rosa Alfahri mau mengakhiri hidupnya di rumah itu.
Untuk menebus segala kesalahan yang di masa lalu.
dia sudah berada di rumahnya
dia sudah berada di rumahnya

Saya mau bicara, Om.
Apa lagi dia?
Coba kamu cek aja di kantor polisi.
Saya udah cabut laporan saya terhadap mama kamu.
Itu yang kamu mau kan?
Saya tahu dari kantor polisi mama saya pergi sama om.
Enggak, saya nggak tahu di mana.
Gak usah bohong.
Cari tahu aja sendiri.
Nggak usah ngeles.
Nggak usah ngeles.
Polisi sebentar lagi ke sini mau nyari Om.
Saya tanya baik-baik ya.
Kamu persis seperti keluarga kamu.
kalo emang itu yang kamu mau
kalo emang itu yang kamu mau
Seperti papa kamu membunuh kakak saya.
Saya tahu bapak saya salah di masa lalu.
Saya akui dia salah.
Mama saya nggak suruh Dennis.
Yang perkosa anak Om, Iqbal.
Kenapa ketawa, Om?
Gak usah ketawa, kenapa?
Anak Om sendiri diperkosa sama orang kepercayaan Om.
Ada yang lucu, Al.
Saya ada.
Om lihat sendiri.
Lihat.
saya mau berpikir
saya mau berpikir
Saya.
saya mau berpikir
saya mau berpikir
saya mau berpikir
saya mau berpikir
saya mau berpikir
Saya ingin melepaskan kamu dari si Dennis yang mau berbuat tidak senonoh sama kamu.
Saya mau menolong kamu.
Tapi justru saya malah khilaf.
Saya malah menodai kamu.
Saya benar-benar minta maaf.
Akibat perbuatan saya.
Saya sudah membuat kamu menderita bertahun-tahun.
Kalau Oma nyesel.
Aku ngakuin.
Abang.
Aku.
Tapi abang.
Apa?
Kabur.
Iqbal sudah.
Sudah mengakui semuanya dan sekarang dia ada di kantor polisi.
Dia mengakui kalau bukan Dennis yang perkosa Jessica, tapi dia.
Jelas di situ kan?
Itu betul, Om.
Sekarang Iqbal udah di kantor polisi, Panglima Madya.
Rekayasa dari reka.
Jessica bukan ini?
Gak mungkin dari mana?
Om, kalau nggak percaya, tanya Jessica.
Di rumah saya.
Saya yang jaga, saya yang melindungi dari Iqbal.
Intinya di sini mama saya tidak bersalah.
Mama saya tidak bersalah.
Tidak mungkin mama saya menyuruh Iqbal karena mama saya tidak kenal dengan Iqbal.
Om salah target.
Salah sasaran, Om.
Ada api begini.
Dia yang bawa saya ke sini.
Saya harus keluar dari sini.
Aduh, gak bisa dibuka lagi.
Tolong, kebakaran, kebakaran.
Kebakaran, kebakaran. Yuk, cepet cepet.
Ada orang tuh di dalam. Iya.
Kita juga celaka.
Selamat malam pemirsa.
Breaking news malam ini, ada kebakaran.
Di Jalan Tanjung Selatan.
Diduga dari sebuah rumah tua yang
Sudah lama tidak dihuni.
Kami putarkan video amatir dari warga setempat.
Yang melihat kejadian ini dan merekamnya.
Sampai berita ini diturunkan.
Kami belum mendapatkan informasi.
Apa penyebab dari terjadinya kebakaran tersebut?
Ya ampun, Ma, itu rumah papa.
Itu rumah lama papa yang tadi aku bilang, Mbak.
Apa sih yang sebenarnya terjadi?
Kenapa rumah itu kebakaran?
Apa Om Irfan yang melakukannya?
Terus mama gimana?
Aduh, kenapa perasaan aku jadi makin gak enak?
Mbak, perasaan aku bener-bener gak enak, Mbak.
Rumah itu udah lama banget gak dihuni.
Gak mungkin kebakaran kalau nggak ada yang bakar.
Mbak. Di sana nggak ada kompor, nggak ada.

terus kita akhir kita mau cek
terus kita akhir kita mau cek
Tapi Rena gimana? Nanti kasih Rena sendirian.
Mah, itu kenapa kebakaran?
Aku takut, Ma.
Sayang, udah jangan takutin mama matiin ya.

Biar aku aja yang sendiri ke sana ya.
Jangan dong, jangan kamu sendirian dong.
Aku mau ngecek.
Sebentar ya. Gini.
Mendingan aku tanya sama Mas Al dulu ya.
Jangan pergi sendirian.
Papa.
Kenapa rumah itu kebakaran?
Apa yang udah Papa lakuin?
Aku takut, Pak.
apa.
Segera pindahin mobilnya.
Mbak Rosa ada di rumah itu.
Bu Rosa ada di rumahnya.
mba rosa ada dirumah itu
Gak.
Ya Allah, gimana ini?
Tapi aku juga gak mungkin biarin Jessy pergi sendirian.
Gimana nih, Mbak?
oh masa belum angkat
Sebentar ya, Mas Nino nelfon.
Halo, Mas. Halo.
Mau jenguk Bu Rosa. Mereka bilang.
Katanya Bu Rosa sudah dibebasin.
Dapat kabar katanya Bu Rosa diculik Pak Irfan.
Iya sepertinya, Mas.
Ini tadi kita juga habis lihat berita.
Ada rumah lama Om Irfan yang kebakaran.
Seperti ini ada hubungannya deh sama Om Irfan.
Kita mau ngecek ke sana, tapi aku juga.
Gak tega ninggalin Rena sendirian.
Aku juga bingung. Aku harus gimana.
Gini aja, kalau kamu sama Jessica mau pergi, pergi aja.
Kamu gak keberatan kalau aku datang ke rumah?
Aku jagain Rena nanti.
Iya, nggak apa-apa. Yaudah, aku siap-siap ya.
Aku ke sana sana.
Ya udah, terima kasih banyak ya.
Kita ke rumah Aldebaran sekarang.
Memangnya ada apa sih, Noh?
Tadi aku telepon Andin.
Andin bilang Andin mau pergi ke.
Rumah yang lagi.
Mengalami kebakaran. Katanya di rumah itu diduga.
Bu Rosa ke rumah itu.
Nah, masalahnya di rumah nggak ada yang jagain Rena.
Jadi aku nawarin diri buat.
Terus Keisha gimana?
Ya kita bawa aja, Pak, nggak apa-apa. Keisha kan udah tidur.
Ya kalaupun bangun nanti.
Kasih susu, ganti diapers.
Jangan lupa kamu pakein baju hangat sama bawain selimut ya.
Buat Keisha.
Iya. Aku siap siap.
Ya. Ya udah, Pak, kita siap-siap juga ya. Iya, Ma.
Mir, tolong ke ruang tengah sekarang ya.
Mama mau pergi ya sama Tante Jessy.
Udah malem, kamu sama Ncus aja ya.
Aku mau ikut, Ma, pengen ikut.
Lagi pula nanti ada Keisha lo datang ke sini.
Mau main kan?
Beneran Mang Keisha ke sini?
Iya, Keisha ke sini nanti Rena main sama Keisha ya.
Tapi harus jadi kakak yang baik.
Gini Mir, aku sama Jessy mau keluar sebentar.
Tolong kamu jagain Rena ya.
Yaudah sayang, Mama jalan dulu ya.
Yang baik ya di sini ya.
Oke, Ma, cepet pulang ya, Ma.
Doain aja ya sayang ya.
Kita mau main apa?
Mau ke mana, Bu?
Kita ke Jalan Tanjung Selatan nomor 18 ya.
Kok pusing ya?
Tapi aku harus kuat.
Terus lagi mikir.
Dan Tante Jessica.
Yaudah sekarang cus temenin Rena sholat ya.
Kita ambil air wudhu dulu yuk.
Bantuin ya ambil air wudhunya.
Gak usah, Cus, aku bisa.
Kan mama sama papa sama mama ajarin aku.
Ini mama bikinin pancake strawberry sama jus strawberry kesukaan kamu.
Ini aku lagi baca.
Cara menyelamatkan diri dari kebakaran.
Kamu ngapain baca ini?
Kan namanya juga musibah, Ma.
Kita nggak tahu kapan terjadi, di mana pun, kapan pun.
Terus seenggaknya kan aku bisa nyelamatin diri aku.
Dan juga bisa nyelamatin mama yang aku sayang.
Oh, kalau gitu gimana?
Kamu ceritain ke mama gimana caranya menyelamatkan diri kamu sama menyelamatkan mama dari api kebakaran.
Di dalam buku ini, Ma.
Kalau kebakaran misal di atap kita nih.
Kebakaran terus ada balok yang bakar gitu.
Kena badan kita, mah.
Kan badan kita kebakar.
Pak, kena sini, bakar.
Kalau guling-guling kan dia tekan-tekan gitu kan.
Jadi di buku pedoman ini.
Kalau ada api jatuh ke badan kita, oke.
Terus apa lagi?
Terus kalau misalkan aku lihat mama nih.
Mama ketimpa api, terus badan mama kebakar.
Langsung selimutin badan mama.
Kenapa kitikin mama sih? Aduh.
Aku pengennya mama baik-baik aja.
Terus apa lagi?
Ini banyak asap tuh.
Kalau kita di dalam ruangan, di dalam rumah.
Tiba-tiba kita kejebak.
Terus kita nggak bisa ke mana-mana kan?
Kebakaran tebel begitu.
Yang pertama kita lakuin.
Tahu mama
Pokoknya kita pakai tisu sama kain.
Kita tutup ini mah saluran pernafasan.
Supaya nggak ngirup asap banyak.
Terus kita jongkok kayak gini mah.
Kita cari jalan keluar.
Nah, itu supaya melindungi pernafasan kita dari asap.
Jadi kalau orang di dalam ruangan itu kan.
Kalau ngirup asap dia bisa lemes.
Aku.
Roy, terima kasih untuk ilmunya, my son.
Mama takut sekali.
Ya Allah, jagain mama, papa, dan oma aku ya. Aku kangen banget sama oma.
Aku mau Oma pulang ke rumah. Kabulkan doa aku ya Allah. Ya Allah, hamba nggak tahu persis apa.
Yang terjadi. Tapi tolong ya Allah, tolong jaga keluarga ini, berikan kekuatan pada mereka semua.
Untuk menghadapi semua ujian yang datang daripadamu. Amin, amin ya rabbal alamin. Update terbaru mengenai peristiwa kebakaran di Jalan.
Dari informasi pihak kepolisian, diduga ada seseorang yang terjebak di dalam rumah.
Kosong yang terbakar itu. Seorang wanita bernama Rosa Alfahri. Rosa Alfahri?
Itu bukannya mamahnya Pak Aldebaran, Mas Angga? Iya nih Tante Rosa. Bentar. Aduh. Tanya Al dulu.
Kok bisa sih mereka kejebak di situ?
Gak diangkat lagi.
Telepon gua. Kalau itu benar Tante Rosa, Al pasti panik banget.
Halo Bram, lo sekarang juga ke Tanjung Selatan, di sana ada kebakaran.
Lo ajak orang-orang lo, teman-teman lo semua. Ya. Enggak, di sana ada teman gue punya nyokap. Ya.
Oke, yuk. Mudah-mudahan Tante Rosa baik-baik aja. Dan teman saya bisa bantu padamin.
Iya, Mas Angga, aduh, mudah-mudahan selamat ini.
Amin, Tante, amin. Kita berdoa aja ya, Tante.
Bertahan ya, Ma. Aku pasti akan tolong Mama.

Mama gak mau makan, Al.
Ya udahlah, kasih mama waktu, Roy.
Sekarang mama tuh cuma butuh waktu.
Kasihlah waktu sejam 2 jam.
Nanti juga kalau misalkan mama lapar pasti juga makan kok.
Sekarang kan papa udah gak ada, Al.
Mama cuma punya kita berdua.
Jadi kita yang harus jagain mama.
Gak ada alasan.
Kalaupun papa masih ada, itu juga tanggung jawab kita, Roy.
Cuman sekarang posisinya berat.
Berat untuk kita semua dan untuk mama.
Lo tau kan dulu mama.
Papa selalu jaga mama dengan sepenuh jiwa raga papa.
Ini tugas berat buat kita, Roy.
Papa selalu melindungi mama lebih dari dirinya sendiri, Roy.
Ya nanti kalau suatu saat.
Gue udah gak ada.
Bahkan kalau perlu nyawa lo dipertaruhkan.
Kita berdua yang jaga mama.